Sore ini kepadatan lalu lintas arus balik di jalur tengah dari arah Sumedang menuju Bandung dan Jakarta mulai normal.
Kemacetan sempat terjadi sepanjang 3 km dari arah Sumedang, tapi bisa diatasi dengan rekayasa lalu lintas petugas.
Pengendara diminta mewaspadai titik rawan macet sepanjang wilayah Tanjung Sari.
Diperkirakan arus balik di jalur tengah dari Jawa Tengah akan selesai malam ini.
Di Pasar Tanjung Sari, Sumedang, Jawa Barat. Yogi, bagaimana kondisi di Sumedang sore hari ini? Lancar sepertinya di belakang Anda. Ya, selamat sore Putri, memang ada perbedaan yang signifikan di kondisi lalu lintas di arus balik dari wilayah Jawa Tengah, Sumedang menuju wilayah Bandung dan Jakarta.
Jika beberapa jam lalu saja, sekitar 2 jam lalu ada kepadatan yang luar biasa sekitar 3 sampai 5 km di wilayah ini. Namun
Tapi sore ini justru arus kendaraan sudah cenderung normal dan berangsur relatif lancar.
Nah, memang tadi sempat ada kepadatan sekitar 3 km mengular sampai sekitar wilayah Cadas Pangeran.
Tapi itu bisa dikendalikan oleh petugas dengan cara buka tutup jalan atau menggunakan metode rekayasa lalu lintas dengan cara one.
Atau menghentikan dulu sementara laju kendaraan dari arah Bandung dan memberikan kesempatan untuk kendaraan dari arah Sumedang.
Untuk terus melaju lebih cepat dan bisa lebih lancar.
Nah, memang untuk wilayah jalur tengah ini adalah alternatif bagi kendaraan yang akan melintas di wilayah Jakarta dan Bandung.
Tapi hingga sore ini diperkirakan ini adalah akhir atau bisa jadi ini adalah selesainya arus balik di wilayah tengah.
Terutama dari Sumedang menuju Bandung dan Jakarta.
Petugas juga mengimbau kepada pengendara meskipun sudah tertampak lancar.
Tapi beberapa kali ada beberapa titik yang harus diwaspadai, terutama persimpangan di wilayah Tanjung Sari ini.
Ada sedikitnya 13 persimpangan yang merupakan titik rawan kemacetan di wilayah Tanjung Sari. Putri.
Baik, terima kasih.
Yogi Tujuliarto dari Sumedang, Jawa Barat.